Mau ke mana lu pada?
Jalan aja, Rod.
Nyari keringet tuh jogging kayak gua.
Bukan jalan kaki.
Suka-suka gua dong.
Ke rumah gue nyok.
Terus sana kita makan sama kopi.
Sambil ngobrol ketawa-ketawa.
Kenapa sih cemberut terus?
Lagi sebel sama Bang Ojak, Teh Iyo.
Cuma pengen minta dibeliin TV.
Bang Ojak nggak mau.
Kan Potati udah punya TV.
Itu TV-nya emak, bukan TV-nya.
tati kan anaknya emak
tati kan anaknya emak
Walaupun itu TV emak.
Potati kan anaknya emak.
Jadi TV-nya TV Potati juga.
Ji.
Kira-kira tetangga siapa aja yang mau jual TV ya?
Siapa yang nyari TV bekas?
Ya buat saya.
Iya. Kenapa nyari yang bekas?
Yang baru kan banyak yang jual.
Ya biasa 7.000.
Emak ke mana?
Mak lagi pengajian, Teh Iyo.
Biasanya pulang jam berapa?
Biasanya kalau ngaji pagi, emak pulangnya jam
Pengen tahu aja. Pur, istri saya mau pulang kampung lagi katanya. Kamu kok nggak komentar, Pur?
Kalau istri lu pulang kampung, gue mesti komentar apa? Gue bisa apa, Tis?
Komentar apa aja tuh, Pur, kamu pasti bisa. Jangan diam aja tuh. Kata bapak saya, kalau kamu diam aja.
Namanya sombong. Ah, udah lah, Tis. Gue lagi pusing. Gue juga punya masalah sendiri, Tis.
Jak, kamu sama Pur kompak ya?
Kompak apanya? Kompak, mukanya sama-sama kusut.
Situ lihat aja, Dedi ada enggak? Ya kagak, makanya gue nanya sama lu. Kalau si
Dedi atau gerobaknya nggak ada, kesimpulannya dia belum datang. Gitu aja kok nanya. Ya elah, Ndro.
Gua kan cuma nanya doang. Ini gua minta dibeliin TV buat dipasang di kamar katanya. Kamu kan udah punya.
Jak, dulu waktu pindah ke rumah emas saya lihat. Ya emang.
Tapi tuh TV udah lama rusak, cuma dipajang doang.
Lu ketawa? Masa TV rusak masih lu pajang-pajang, Jak, Jak. Jak, di mana-mana ya, orang majang itu lukisan.
Kaligrafi. Nah lu majang TV rusak.
Kalau situ nggak telat, kenapa jam segini?
Berhenti karena banyak yang beli.
Iya bang, ke Rawa Bebek.
Kalau kata saya mah.
Mending kamu beli aja TV buat Potati.
Kamu juga kan enak.
Ya kalau ngomongin enak sih emang enak, Tis.
Cuman buat belinya duit dari mana?
Gua ada kayu sisa bikin gerobak kemarin.
Lu mau kagak?
Bisa buat bikin gerobak satu lagi?
Ya kagak lah.
Lu bisa bikin meja apa kursi?
Kayak zaman masih sekolah aja lu.
Sisa kayunya buat gua aja ya.
Gue mau bikin meja buat bini gue dagang gado-gado di depan rumah.
Ya udah, ntar pulangnya lu ke rumah gua aja ya.
Iya dong, masa cucu gua.
Boleh nambah kagak?
Boleh, kagak ada yang larang.
Gue mau nanya nih sama lo berdua.
Gue kudu ngapain?
Kemarin lu jadi kagak pesen gua ke si Mae?
Gue masih ragu-ragu.
Gue mesen kue buat apaan?
Ya udah bos, kita bertiga makan-makan.
Iya, Pak Haji.
Istri situ mau jualan gado-gado, Det.
Istri situ hebat.
Berhenti kerja bikin rendang, sekarang mau jualan gado-gado.
Itu berkat didikan gue ke keluarga gue, Bro.
Didikan apa, Det?
Gue selalu mendidik ke keluarga gue buat.
bang jurnalnya satu
nama aku alia bukan neneng
maksudnya neng alia
Iya, Neng.

gila ini udah berhasil
gila ini udah berhasil
gila ini udah berhasil
gila ini udah berhasil
gila ini udah berhasil
Bang.
Tante.
gila ini udah berhasil
gila ini udah berhasil
Iya.
Gula merah.
gila ini udah berhasil
gila ini udah berhasil
Iya. Bang.
Cendol.
gila ini udah berhasil
Iya.
gila ini udah berhasil
gila ini udah berhasil
Sampai jumpa.